Lagian ibu guru mah ada-ada aja bikin mak kaget.
Kalau ada yang berani macem-macem sama Bu Yola, Dokter Clara, Popon, Iin, mau unyeng-unyeng.
Iya, Mak. Maaf ya, Mak, sudah mengganggu waktunya Emak.
Gak apa-apa, emak malah seneng bu guru dateng.
Pon. Ya, Bu. Temenin ibu ke rumah Mas Suha yuk. Ayo, Bu. Tapi biasanya Nesuha kalau siang nggak di
Rumah, Bu, tapi di rumah Pak Aceng. Ya udah kalau gitu temenin ibu ke sana ya. Iya, Bu. Sebentar ya, Bapak mau ganti.
Baju dulu. Udah dibales SMS-nya, Bu?
Maafin Bapak, Bu.
Ayo. Motor kamu mana? Ada di dalam. Ambil.
Ambil apaan, Ceng? Emang ada yang jatuh? Ampun deh, Doi. Motor kamu ambil, keluarin. Kan kita mau
Ke rumah bapaknya Akum. Oh, saya lupa tuh, Ceng. Kamu tinggal bilang, "Doi, ambil motor," itu aja susah.
Ceng, bantuin atuh, Ceng.
Bu.
Terima kasih, Mak. Terima kasih, Nek.
Ada apa, Bu Guru?
Maaf mengganggu ya, Mak.
Mengganggu apa? Enggak kok.
Ada apa, Bu Yola?
Jadi begini, Mak.
Saya itu khawatir keributan di rumah Pak Akum ada hubungannya sama saya.
Siapa yang bilang, Bu Guru?
Saya cuma khawatir ini ada hubungannya sama saya.
Ini gak ada hubungannya sama Bu Yola atau siapa pun.
Mereka memang suka ribut kalau istrinya pada pulang.
Kalau nggak Aceng, Dadang.
akum ido dan bu guru juga ada hubungannya sama saya
Idoi, Dudung, Tatang, ya semuanya.
Gantian aja ribut.
ada aja masalahnya
Ributnya itu karena aku bantuin Koswara masak.
Esi gak suka.
Esi takut Febri terlantar, nggak ada yang ngurus.
bukan saya yang bantuin
bukan saya yang bantuin
bukan saya yang bantuin
Bu Guru mah ada-ada aja bikin mak kaget.
Kalau ada yang berani macem macem.
Sama Bu Yola, Dokter Clara, Popon, Iin. Mau unyeng-unyeng.
Sudah mengganggu waktunya emak.
Mak malah seneng bu guru dateng.
Eh, emak sampai lupa.
Gak usah, Mak. Terima kasih.
Kalau ada yang macem macem.
Kasih tau emak.
Iya, Mak. Terima kasih ya, Mak.
Konspirasi global ini luar biasa.
Ketika mereka sudah merusak tap ini.
Mereka masih menyimpan program lain.
Begitu kita bongkar.
Dan keseluruhan tabnya jadi rusak total.
Saya ingatkan pada kalian.
kita harus mencari
Bukan konspirasi yang main-main.
Tabnya Pak Ustadz RW, Komandan.
Kalau tabnya dirusak.
Berarti Pak Ustadz RW bukan anggota.
Konspirasi global atuh.
Bisa jadi begitu.
Bisa jadi juga mereka menginginkan.
Kita berpikir begitu.
Konspirasi global mulai mencium kecurigaan kita.
Mungkin kita salah.
Akum adalah golden boy-nya.
Untuk apa sih, Komandan?
Seseorang yang akan hadir.
Yang akan menghancurkan.